Ngapain lo dar kemari?
Gue mau langsung terus terang aja sama lo, Ted.
Gua minta lu ngebalikin dompet yang dicopet anak buah lu.
Isi dompetnya 10 juta rupiah, KTP, sama HP.
Itu dompet saudara gua.
Allah, taat beragamanya dan berbakti kepada orang tua.
Apa saya boleh ikut pengajian, Bu?
Ya Allah, ngapain ya dia datang ke pengajian Rum?
Astagfirullahaladzim, Rum gak boleh ngomong kayak gitu.
Pengajian ini kan boleh didatengin sama siapa aja.
Tata, kamu kok datang ke pengajian gak bilang

alhamdulillah makasih bu
Alhamdulillah, makasih Bu. Ya. Oh iya.
Ya, ceramahnya bagus loh.
Saya juga bisa memberikan ceramah seperti itu karena seizin Allah.
Ayah lihat keseriusan Tata untuk mendalamin agama.
Ya Bu Haji, aku kan malu gitu ya.
Pengen mengejar Robi gitu.
Paham banget tentang agama.
Kalau kita sama-sama paham kan, enak menjalankan bahtera rumah tangga.
Ya kan, Bu Ustazah? Assalamualaikum.
Kenapa itu anak pulang-pulang mukanya ditekuk aja?
Ditekuk. Emang kenapa?
Gue juga belum nanya sama dia kenapa sebabnya.
Udah deh, itu tingkahnya aja, diemin aja.
Bingung gue jadinya dia jadi.
Kalau ada masalah ngomong sama Umi.
Gak ada apa-apa kok, Umi.
Kalau nggak ada apa-apa, kenapa lo nangis?
Pasti karena si Robi.
Yaelah, kegantengan bener sih tuh cowok.
Mendingan lu tangisin si Ramadi.
Orangnya ganteng, kaya, pejabat lagi.
Itu kenapa sih?
Gak pernah dengerin Rom ngomong dulu.
Udah, gak usah lu tangisin yang kremian kayak gitu.
Lo lihat tuh si Ramadi.
Hah? Perempuan pada ngejar-ngejar dia.
Susah kalau dikasih tahu.
seperti sebuah tempationi
Ya.
Ada urusan apa?
Lela ada pengajian di masjid, Pak Haji.
Orang mau nyari pahala kok dilarang.
Makasih ya Pak Haji, kalau gitu Lela jalan dulu ya.
Eji, gimana soal menyewa tempat jualan bubur ayam di mall?
Wah, kalau jadi Mang Ojo teh siap dipindahkan terus di sana, Ji.
Ditunda dulu, Mang.
Atau jangan-jangan tempatnya belum cocok?
Atau Haji masih mencari tempat yang lain gitu?
Kemarin duit buat panjer copetan.
Mamang teh jadi kaget mendengarnya.
Haji Sulam teh kudu sabar, kudu ikhlas ya.
Nanti pasti ada penggantinya yang lebih lagi ya.
Emang gue udah ikhlasin kok.
Ngapain lo, Dar, kemari?
Gue mau langsung terus terang aja sama lo, Ted.
Gua minta lu ngebalikin dompet yang dicopet anak buah lu.
Isi dompetnya 10 juta rupiah, KTP, sama HP.
Itu dompet saudara gue.
Lu nggak ada saudara, saudara lu udah pada mati.
Lu cek aja di KTP-nya.
Dompet yang diambil sama anak buah gua kan KTP-nya namanya Rodi.
Tapi dia kan gak punya saudara.
Gak ada dah.
gak ada dar
Coba cek ke daerah atas.
Kali sama anak buahnya si Beko.
Jadi yang lo jambret itu ibu-ibu?
Setelah gua cek isinya, isinya banyak, John.
Banyak, sampai berapa tuh?
Kagak tahu gua.
Ayo keluar.
Dalam surat An-Nisa ayat 36, Allah berfirman,
Dan hendaklah kita berbuat baik kepada ibu dan bapak, karib dan kerabat, orang-orang miskin, anak yatim, tetangga dekat dan tetangga jauh.
Di sini Allah menekankan, barang siapa yang melaksanakan perintah-perintah Allah.
Maka Allah akan memberikan pahala yang sangat besar dan akan memberikan pujian yang sangat indah.
Dan barang siapa yang tidak melaksanakan perintah Allah, maka dialah orang yang jauh dari Robnya dan tidak taat terhadap perintahnya.
Kalau gitu saya tutup di sini aja ibu-ibu ya.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ayo mau nanya nih.
Biar anak sendiri juga kalau di sini tetap kita mesti panggil ustazah dong, iya kan?
Iya, Umi, silakan.
Kalau umpamanya ada orang kaya yang suka pamerin kekayaannya, biar dilihat orang tuh dia yang paling kaya gitu.
Sementara di sekitarnya itu banyak yang orang lagi pada kesusahan.
Hukumnya apa itu? Apa hukum orang sombong yang dibenci Allah atau apa gitu?
itu kan apa
Aku.
Aku
Minggu kemarin kan kita udah bahas tentang penyakit hati, Umi.
Tentang ria, ujub, takabur, dan membanggakan diri kita sendiri.
Dan itu adalah salah satu penyakit hati yang harus kita hindari.
Karena itu akan membuat dosa.
No, dengerin tuh. Dosa.
Tapi ya kita juga nggak boleh menghakimi.